Cuitan Fatimah Zahra Tunisa soal piala kemenangan di kontes menyanyi di Jepang.
Yang dikenakan bea masuk dan pajak impor oleh pihak Direktorat Jenderal Bea dan Cukai Kementerian Keuangan.
Melalui akun Twitternya, Fatimah menceritakan insiden itu terjadi pada tahun 2015.
Fatimah menyebutkan bea masuk yang ditagihkan sebesar 4 juta rupiah.
Sementara dari lomba tersebut, ia mengklaim hadiah yang didapat hanya berupa piala, tidak mendapatkan uang.
Fatimah juga menyebut ia diminta menunjukkan surat-surat yang membuktikan bahwa piala tersebut merupakan hadiah lomba.
Tak hanya itu, ia bahkan diminta untuk menyanyi untuk membuktikan dirinya memang bisa menyanyi.
Meski bisa membuktikan memenangkan lomba menyanyi, Fatimah tetap ditanyai lagi soal kemampuannya membayar bea yang ditagihkan.
Dalam cuitannya, ia juga mempertanyakan
Apakah hadiah seperti yang ia terima juga tetap harus membayar bea masuk.
Setelah melalui proses yang rumit, Fatima akhirnya bisa membawa pulang pialanya secara gratis.
Pengalaman ini diceritakan Fatima untuk merespon cuitan Bea Cukai yang menyebut.
Setiap barang yang masuk ke Indonesia dianggap sebagai barang impor sehingga terutang bea masuk dan pajak impor termasuk

Cuitan Fatimah ini mendapat tanggapan dari Bea Cukai dan staf khusus Menteri Keuangan.
Melalui akun Twitternya, Justinus meminta maaf kepada Fatimah karena pengalaman yang tidak menyenangkan tersebut.
Justinus juga menyatakan Kemenkeu berkomitmen untuk terus melakukan perbaikan layanan.
Sementara itu, berdasarkan Peraturan Menteri Keuangan Nomor 199 Tahun 2019.
Tentang ketentuan kepabeanan cukai dan pajak atas impor barang kiriman.
Ditetapkan bahwa batas pembebasan bea masuk untuk barang kiriman adalah sebesar 3 dolar.
Amerika Serikat. Aturan ini berlaku mulai 30 Januari.

Sebelumnya batas pembebasan bea masuk untuk barang kiriman adalah sebesar 75 dolar Amerika Serikat. Tim Liputan CNN Indonesia.